Sementara itu, Masjid Istiqlal kembali mengadakan pemotongan hewan kurban dalam perayaan Idul Adha 1439 Hijriah kali ini.
Selain warga Jakarta, sejumlah wisatawan asing mendatangi Masjid Istiqlal untuk melihat tradisi kurban kali ini.
Masjid Istiqlal kembali menerima sejumlah hewan ternak seperti sapi dan kambing untuk dikurbankan pada perayaan Idul Adha kali ini.
Presiden Joko Widodo menyumbangkan seekor sapi dengan bobot 1,5 ton.
Kemudian Wakil Presiden Yusuf Kalla dengan sapi seberat 1,4 ton.
Sejumlah pejabat lain seperti Menteri Perhubungan, Menteri ESDM, Kapolri, dan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan juga menitipkan hewan kurbannya ke Masjid Istiqlal.
Daging hewan kurban akan dibagikan kepada warga yang berhak menerimanya yang bermukim di sekitar Masjid Istiqlal.
Jadi kami memprioritaskan masyarakat mustahik itu yang bertetangga paling dekat dulu dengan Istiqlal.
Ini ada namanya Gang Kingkit di sini, Pasar Baru.
Kemudian di sini ada Wahidin, gang sempit sekali.
Kalau masih ingat dulu ada yang meninggal.
Katanya gara-gara antri, padahal sebenarnya beliau sakit.
Kemudian di sini di Pejambon nih, belakang SMP 4, di Tanah Abang, Kemayoran, Senen.
Itu beberapa titik yang nanti akan kami distribusikan ke sana.
Pembagian daging kurban akan dilakukan dengan cara memberikan langsung ke rumah warga.
Sistem antrian dengan kupon tidak digunakan lagi.
Dengan alasan efektivitas dan kenyamanan warga yang menerima daging kurban.
Total ada sekitar 100 petugas yang terdiri dari penjagal hewan, pemotong daging, petugas membagi daging kurban,
Dan juga dokter hewan untuk memeriksa kondisi hewan kurban sebelum dan sesudah disembelih.
Sementara itu, sejumlah wisatawan asing juga terlihat antusias untuk menyaksikan penyembelihan hewan kurban di Masjid Istiqlal.
Rencananya, pemotongan hewan kurban akan dilakukan sekitar pukul 4 sore.
Yes, we understand that important people donate very expensive bulls and cows.
So we came here to witness, to see that.
So I hear that the president and some ministers are donating very expensive animals.
And this is in a way unusual in
In other cultures. So this is something very interesting, attractive to tourists here.
Total ada 43 ekor hewan kurban yang dititipkan ke Masjid Istiqlal.
Terdiri dari 26 sapi dan 17 kambing atau domba.
Jumlah ini lebih sedikit dibandingkan tahun lalu yang mencapai 53 ekor hewan kurban.
Albi Pratama, Jakarta.
Dan sudah ada rekan saya, koresponden CNN Indonesia Ruli Kurniawan di Masjid Istiqlal Jakarta.
Ruli, selamat sore.
Kita tahu Masjid Istiqlal merupakan salah satu titik paling populer di DKI Jakarta.
Untuk menjadi tempat pemotongan dan juga pembagian daging hewan kurban.
Dan tahun ini kabarnya ada sistem baru, yakni tidak adanya kupon bagi para penerima daging kurban.
Apakah ini sistem yang sudah cukup efektif dilakukan?
Dan
Seperti sekarang saya sudah bisa mendengarkan ada sayup-sayup suara gema takbir.
Itu berarti menandakan proses penyembelihan hewan kurban di rumah potongan hewan Giri Sitra Jakarta.
Ini akan segera dilakukan.
Memang pada tahun ini Masjid Istiqlal menerima 25 ekor sapi dan juga 17 ekor kambing.
Di mana dengan 25 ekor sapi dan 17 ekor kambing ini diharapkan akan terkumpul.
Hingga 7.000 kantung daging kurban yang nantinya akan dibagikan ke para mustahik yang tinggal dekat dengan Masjid Istiqlal.
Dan tadi Anda menanyakan ada sistem baru yang coba dilakukan di sini.
Yaitu di mana menurut keterangan dari Kepala Bidang Protokoler dari Masjid Istiqlal, yaitu Abu Hurairah.
Mengatakan tahun ini dan juga sudah dilakukan secara 4 tahun yang lalu pula.
Bahwa proses distribusi daging kurban dilakukan door to door atau dengan langsung ke tangan para mustahik yang berada di sekitar Masjid Istiqlal.
Baik itu langsung kepada warga maupun kepada masjid, musola, panti asuhan, panti jompo, dan juga yayasan yang memang sudah didata dari kelurahan dan juga RT RW.
Dan nanti memang mendapatkan daging kurban dari Masjid Istiqlal.
Memang proses distribusi ini diharapkan bisa lebih efektif dan bisa lebih menjangkau atau lebih bisa orang-orang yang pantas mendapatkannya bisa mendapatkan daging kurban.
Atau mustahik bisa lebih bisa dikatakan mendapatkan daging kurban ini dengan lebih cepat.
Dan lebih baik prosesnya.
Dan memang hingga saat ini kita juga masih menunggu proses penyembelihan.
Dan memang dari Masjid Istiqlal sendiri di sini sejak tahun yang lalu memang menggunakan jasa dari para tukang jagal.
Dari rumah pemotongan hewan di Pulau Gadung dan juga Cakung.
Dan apabila memang sudah dimulai pada pukul 5 sore ini, diperkirakan pada pukul 7 malam nanti.
Daging kurban sudah bisa didistribusikan ke sejumlah mustahik yang dekat dengan Masjid Istiqlal.
Dan diharapkan pula sebelum tengah malam baik proses penyembelihan.
Pemotongan daging dan juga distribusi sudah selesai dilakukan.
Fani. Baik, terima kasih Ruli atas laporannya.
Dan memang kita harapkan saja agar sistem baru yang diberlakukan atau yang sudah dilakukan 4 tahun sebelum ini.
Menjadi sebuah sistem yang efektif dan juga adil bagi semua mustahik.